Kita beralih ke informasi lainnya, Saudara.
Pada sidang gratifikasi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Mantan Sekretaris Badan Karantina Kementan Wisnu Haryana mengungkap.
Jika SYL ini menitipkan pedangdut Nayunda Nabila sebagai pegawai honorer di Kementan.
Dengan gaji 4,3 juta rupiah per bulan.
Wisnu mengatakan Nayunda ini sebenarnya menjadi asisten anak SYL.
Yang juga anggota DPR dari fraksi Nasdem, Indira Chunda Thita.
Dia mengatakan gaji Nayunda dibayarkan oleh Badan Karantina Kementan.
Namun selama setahun sebagai honorer, Nayunda hanya masuk ke kantor selama dua kali.
Sebagai tenaga kontrak ya? Iya, ya itu yang dari karantina itu sebagai tenaga kontrak. Ada. Berapa kalau dia menerima per bulan ini? Kalau honornya per bulannya.

Tadi kan disebut dia akan menjadi ajudan Bu Tita.